Aku tidak akan pernah tenang.
Sebelum Siliwangi mati di tanganku dan keturunannya.
Ayahanda tidak pernah membunuh tanpa sebab.
Aku tahu persis bagaimana ayahanda.
Ayahandamu tidak sebaik yang kupikir.

Sudahlah, menyerah saja.
Kau sudah buta.
Deritamu akan bertambah dengan luka di seluruh tubuhmu.
Akibat pertarungan ini.
kau sudah buta

Hebat sekali ajiannya.
Aing teu sieun. Siliwangi, akan kuhabisin kamu. Biar gurumu si Ampuing-Ampuing Kuncung Putih.
Aku tidak perlu mengotori tangannya untuk.
Membinasakan manusia sepertimu.
Akulah yang akan menghentikan kejahatan.
Bersiaplah menjemput takdirmu.
Aku
terusah terusah terusah terusah
Ada apa dengan dirimu? Bukankah sebelumnya kita belum pernah punya masalah? Salahmu kau itu anak Siliwangi yang telah membunuh ambuku. Aku tidak akan pernah tenang.
Sebelum Siliwangi mati di tanganku dan keturunannya.
Ayahanda tidak pernah membunuh tanpa sebab.
Aku tahu persis bagaimana ayahanda.
Ayahandamu tidak sebaik yang kupikir.
Alhamdulillah, Nang, kita nyampe juga di Kerajaan Sukamana.
Kami mau ketemu Asep.
Tidak ada yang namanya Akasep di sini.
Maksud kami itu pengen ketemu pemimpin di sini Raden Atang.
Tidak ada yang namanya Raden Atang di sini. Sebaiknya kalian pulang.
Awas ya, nanti kita kasih tahu Kasep sama Putri Kedasi.
Biar kalian dihukum.
Denger ya bocah. Penguasa Sukamana sekarang bukan lagi Raden Atang atau Nyimas Kedasi.
tapi rada atang
Gusti Prabu Yudakara.
Udah, Jang, kita masuk aja. Ayo, Nang.
Dasar kalian susah diatur ya.
Bocah-bocah bandel kalian.